Enggak, Bang, beneran.
Ngapain lo ngintipin jendela rumah gua?
Di rumah ada.
Buat pindahan ya?
Emang lu jadi pindah ke Cileungsi?
Ini masih dalam proses, Pok.
Mau siap-siap aja dulu.
Selain kau siapkan kardus.
Kau juga harus siapkan dana khusus.
Untuk menyewa pick up.
Karena mau dibawa dengan
Iya tuh, Jak.
Bener juga ya Bang Patar.
Yaudah, ojak jalan dulu ya, Pok.
Mau pindah juga dia.
Mau mata-matai aku dia.
Tak perlulah kau tahu.
Masa saya mau tahu aja.
Kagak boleh sih?
Ini masalah mobil.
Aku sama si Oja itu bersaing.
Menjual mobil si Harto.
Wah, ntar saya minta uang denger.
Alamak, itu yang aku takutkan dari kau.
Biarin udah tahu.
Hari ini sepi banget ya.
Aku juga belum ngelayanin segelas pun.
Makasih ya.

Hati-hati.
Jangan lupa nanti.
Pur, hari ini saya lagi bahagia sekali.
Pur, kamu mau ke mana?
Gue mau nyari bahagia juga.
Cuy, kalau lagi bahagia jangan sendirian dong, cuy.
Ajak aku bahagia juga.
Beli es dawet aku, cuy.
Ada bunga tuh.
Ibu kota Korea Selatan adalah.
Pintar, pintar, pintar.
Tembok besar ada di Tiongkok.
Pintar, pintar, pintar.
Banget sih.
Marah, marah,
Berarti lo sakit.
Aku kan nanya Bang Udin dulu.
Mau ke parkiran dulu.
Jadi Bang Udinnya pergi duluan.
Mau jadi nganterin aku nggak?
Sakit. Lagian kalian usil banget sih.
Tati lagi bikin daftar.
Kebutuhan kita nanti di rumah yang baru.
Nih dengerin ya.
Tempat tidur baru.
Kursi tamu baru.
Terus TV baru.
Ada yang perlu ditambahin nggak, Bang?
Orang cupu kali lagi bengong tetep aja cupu.
Tumben berangkatnya siang.
Soalnya bos-bosku lagi meeting di puncak.
Kamu gak ikut ke puncak?
Apaan sih, Mas Pur?
Aku kan bukan bos.
Aku jalan dulu ya.
Ternyata orang cupu bisa juga bermesraan ya.
Eh, berisik aja.
Ya, udah percaya sama abang, Bang Edi itu orang baik.
Iya, abang lupa kasih tahu.
Pak Harto mau jual mobilnya.
Jadi abang mau beli mobil?
Tadi Tati mau beli perlengkapan rumah baru nggak dibolehin.
Sekarang abang malah mau beli mobil.
Mobil.
Abang itu bantuin jualin mobilnya Pak Harto.
0%. Tadi pinter kan, Bang?
Selamat datang di parkiran kami.